Arief Kurniawan sudah ada di gedung Pengadilan Negeri Jakarta Pusat untuk bagaimana mengetahui dan juga menginformasikan efek atau setelah dari operasi tangkap tangan yang dilakukan oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
Arief, apa yang bisa Anda laporkan dari PN Jakarta Pusat sendiri terkait dengan OTT tadi malam?
Ya, Budi dan Putri, saat ini di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat pasca operasi tangkap tangan, kegiatan persidangan masih terus berlangsung seperti biasa.
Di ruang sidang Kartika 1 dan Kartika 2 juga tetap berlangsung persidangan.
Namun di lantai 4 tempat ruangan di mana Sekretaris Panitera Edi Nasution saat ini dijaga cukup ketat oleh pihak petugas keamanan internal dari Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Dari pantauan saya ketika saya naik ke lantai 4.
Di situ terjadi antrian dari pihak kuasa hukum, pihak penggugat maupun tergugat yang hendak mendaftarkan kasusnya untuk disidangkan di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Menurut informasi dari pengacara yang tidak mau disebutkan namanya, sejak Edi Nasution ditangkap, otomatis untuk urusan berkas administratif menjadi terganggu.
Karena kuasa hukum atau pengacara yang biasanya bisa langsung masuk ke ruang Edi Nasution, mereka harus di stop dulu.
Sudah tidak melihat lagi adanya segel dan tidak bisa diminta konfirmasi siapakah yang mencopot, apakah dari pihak PN Jakarta Pusat atau dari KPK.
Baik, terima kasih Arief Kurniawan langsung dari Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.